Mendekati peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Sahabat Ganjar menggelar sebar sembako rakyat di Kabupaten Majalengka, Jawa Barat.
Ada pula emak-emak militan sebagai bentuk dukungan kepada Ganjar Pranowo di 2024 mendatang.
Jelang peringatan kemerdekaan yang ke-77 Republik Indonesia.
Relawan Ganjar Pranowo atau yang disebut Sahabat Ganjar membagikan paket sembako.
Dengan tema Sebar Sembako Rakyat.
Pembagian paket bantuan ini dilakukan di Kabupaten Majalengka, Jawa Barat.
Kegiatan ini dilakukan dengan menghampiri rumah satu persatu dan dilakukan pendataan.
Melalui aplikasi Sahabat Ganjar.
Alhamdulillah sudah kedatangan sahabat Ganjar sudah memberikan.
Sembako kepada saya dan teman-teman saya.
Ya bermanfaat lah, lumayan untuk nambah-nambah.
Pak Ganjar kan udah baik, udah peduli sama rakyat.
Mudah-mudahan jika nanti jadi presiden lebih baik lagi, lebih peduli lagi sama rakyat.
Terima kasih sahabat Ganjar yang telah memberikan sembako yang sangat bermanfaat buat saya.
Dan keluarga saya.
Selain pembagian sembako, sahabat Ganjar juga menggelar.
kegiatan perusahaan yang diperlukan untuk membangun perusahaan
Untuk mendeklarasikan dukungan terhadap Ganjar Pranowo pada 2024.
bersama sahabat ganjar
Data. Bersama Sahabat Ganjar. Sahabat Ganjar. Mendukung. Mendukung. Bapak Haji Ganjar Pranowo.
Antusias masyarakat juga lumayan banyak, lumayan antusias sekali.
Dan bisa membantu secara tidak langsung kepada masyarakat.
Dan mengenalkan khususnya Bapak Ganjar kepada masyarakat.
Yang pertama karena mama.
Membutuhkan minyak goreng.
Jadi untuk menarik supaya datang dan ikut serta dalam acara ini. Gitu.
Untuk saya pribadi sangat senang karena masyarakat sangat antusias.
Meskipun mungkin jaraknya yang nggak begitu dekat dengan pemukiman.
Tapi mereka berani jauh-jauh pun gitu datang untuk acara ini gitu.
Selain deklarasi dukungan, kegiatan juga diwarnai dengan bazar minyak murah.
Dan pembagian door prize untuk peserta yang hadir.
Kegiatan sebar sembako ini adalah
Momen yang dinilai pas dalam menyambut hari kemerdekaan.